Belakangan ini aksi heroik para petugas penanggulangan kebakaran dan penyelamatan Gulkarmat
Melakukan evakuasi berbagai aduan dari masyarakat ramai menghiasi sejumlah lini media.
Tapi kira-kira warga sudah familiar belum ya dengan sebutan Gulkarmat? Karmat, kurang nggak tahu dah. Nggak tahu ya, tapi kalau pemadam kebakaran tahu. Tahu ya. Gulkarmat, pemadam kebakaran bukan? Iya benar. Tahu Kak, penanggulangan kebakaran dan penyelamatan ya. Misalnya kayak itu.
Penyelamatan anjing gitu ya, Kak.
Kurang tahu, Kak.
Bak pahlawan, anggota Gulkarmat yang di masyarakat populer disebut anggota Damkar ini
Nyatanya memang tak hanya bertugas memadamkan api, tapi juga penyelamatan non-kebakaran.
Mulai dari evakuasi orang tercebur sumur, cincin tak bisa dilepas, evakuasi hewan,
Hingga mengambil ponsel warga yang
Hal ini membuat mereka mendapat gelar serba bisa dari masyarakat.
Banyaknya laporan dengan jenis problem berbeda yang harus ditangani dengan cepat.
Menuntut para anggota Gulkarmat harus terus meningkatkan kompetensi.
Sarana prasarana evakuasi, serta standar operasional prosedur yang jelas.
Latihan rutin pun dilakukan.
Agar penanganan tidak hanya cepat, tapi juga tepat.
Langsung ditaruh di tempat sini.
Oke, baik. Ini sudah selesai ya, Pak?
Jadi memang tidak mudah ya, tadi barusan saya deg-degan dan juga harus benar-benar tahu langkah-langkah setelah ini apa, setelah ini apa.
jadi tidak memperbahayakan kita semua
Nah Pak, memang kalau untuk evakuasinya itu dalam sehari biasanya sampai berapa evakuasi dan biasanya paling banyak apa aja?
Kita tidak tentu dalam satu hari itu bahkan bisa sampai 10 sampai 15 TKP.
Itu bervarian baik hewan liar maupun barang-barang warga yang tertinggal.
Tertinggal baik yang dalam keadaan darurat.
Dalam keadaan darurat, contoh misalkan anak kunci di dalam got.
Terus surat-surat berharga yang jatuh.
Oke, baik. Dari sekian banyak itu yang paling susah apa sih, Pak?
Yang paling susah adalah hewan liar.
Hewan liar itu contoh misalkan yang saya alami itu adalah ular.
Karena ular itu mudah sekali untuk dia berpindah tempat.
Lalu, apakah cara mengevakuasi tersebut sudah tepat?
Snake Handler Yayasan Sioux Ular Indonesia Herna Hadi Prasetyo mengatakan,
Teknik yang dilakukan petugas Gulkarmat
Hanya saja ia menyarankan agar menggunakan alat yang lebih aman.
Misalnya penjepit yang tidak bergerigi.
Khususnya saat evakuasi ular.
Tujuannya agar ular yang dievakuasi tidak terluka.
Terlebih jika ular berada di tempat yang sulit dijangkau.
Dan memerlukan tenaga ekstra untuk menariknya.
Dengan menggunakan trap bisa juga.
Atau dengan menggunakan alat.
Namun alatnya harus safety juga.
Safety buat kita.
Juga safety buat ular yang kita rescue sendiri karena.
Bagaimanapun itu nanti kan akan kita rilis lagi biasanya.
Ke alam liar.
Agar dia bisa survive lagi.
Dan tidak ada luka ketika mengambil.
Ia pun kerap bekerja sama dengan petugas Gulkarmat beberapa wilayah Jawa Barat.
Soal pelatihan evakuasi ular.
Ia berharap kerjasama ini diperluas dengan Gulkarmat DKI Jakarta.
Tujuannya agar saat proses evakuasi ular,
Petugas tidak sekedar memperhatikan keselamatan pelapor,
Tapi juga objek yang akan dievakuasi.
Dinas Gulkarmat atau Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan.
Dulunya memang bernama Dinas Pemadam Kebakaran dan Penanggulangan Bencana.
Atau Damkar PB.
Lalu berganti nama pada 2016.
Untuk mempertegas tugas pokok dan fungsinya ke masyarakat.
Bahwa tugas anggotanya.
Bukan sekedar memadamkan api.
Kepala Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan DKI Jakarta juga menegaskan,
Semua jenis evakuasi yang dilakukan.
Gulkarmat tidak dipungut biaya alias gratis.
Semua jenis pelayanan.
Dari Dinas Penanggulangan Kebakaran Penyelamatan Provinsi di Jakarta.
Itu gratis, tidak dipungut biaya sama sekali.
Nah, apabila ada anggota memang yang oknum ya.
Atau yang memang mereka coba-coba gitu.
Untuk menerima atau apa namanya.
Menerima dari masyarakat.
Itu tolong laporkan kepada kami segera.
Untuk meminta bantuan Gulkarmat.
Dapat dilakukan melalui telepon 1.
Tanpa dikenakan biaya pulsa.
Khusus di DKI Jakarta,
Dapat juga melalui media sosial Instagram.
Atau langsung mendatangi pos Gulkarmat terdekat.
Puti Fanfudi, Ilham Aji, Jakarta.